Pemerintah mengklaim penerbitan Perpu nomor 2 tahun 2017 dilakukan untuk menjaga persatuan dan juga kesatuan bangsa.
Perpu juga menjadi landasan hukum bagi pemerintah untuk bisa membubarkan ormas-ormas yang dinilai radikal ataupun anti Pancasila.
Namun di sisi yang berbeda, Perpu ini dinilai rentan disalahgunakan oleh penguasa termasuk juga dianggap sebagai kelompok sebagai anti demokrasi.
Menakar dampak Perpu Ormas menjadi tema editorial view kita siang hari ini.
Sudah menemani saya siang hari ini ada Kepala Peliputan CNN Indonesia Revolusi Riza.
Selamat siang Mas Revo, kita akan membahas mengenai Perpu yang baru dikeluarkan ini meskipun hawa-hawanya sudah di apa ya teaserkan atau sudah disinyalkan oleh Menko Polhukam dan juga Presiden beberapa bulan yang lalu.
Tapi akhirnya Perpu ini keluar juga untuk mengisi kekosongan hukum.
Cnn Indonesia dalam perspektif editorialnya melihat Perpu ini seperti apa?
Kita CNN Indonesia, ini salah satu isu yang cukup layak untuk diangkat sebagai salah satu topik utama ya minggu ini ya.
Topik utama minggu ini kan kalau dalam bidang politik selain ada pansus hak angket, kemudian ada RUU pemilu dan sekarang ada Perpu Ormas gitu.
Kita melihat bahwa memang semangatnya sebenarnya untuk tujuannya baik gitu ya.
Tapi ada cara yang ya cukup kontroversial ya, dinilai kontroversial.
Ketika Perpu ini terbit gitu ya. Itu kenapa kemudian kita mengangkat isu ini gitu ya, secara khusus kita mengangkat topik ini sebagai salah satu liputan utama.
Kenapa? Karena memang Perpu yang baru dikeluarkan oleh pemerintah ini, oleh Presiden, dinilai mengancam demokrasi.
Kebebasan berserikat. Padahal dalam undang-undang konstitusi kita, kebebasan berserikat itu kan dijamin oleh konstitusi.
Pemerintah ini punya wewenang penuh untuk membubarkan sebuah organisasi.
Artinya pemerintah dengan penilaian oleh pemerintah.
Judgement dia sendiri.
Oleh pemerintah gitu bisa membubarkan sebuah organisasi.
Kalau pemerintahnya ini benar gitu ya, pemerintah ini benar, mungkin dampaknya tidak, dampaknya benar.
Tapi kalau pemerintah misalnya kita ini kan punya pengalaman pahit dengan rezim yang otoriter gitu.
Undang-undang subversi dulu dibuat juga dengan tujuan yang mulia.
Gitu kan, untuk menjaga pemerintahan dan kestabilan negara.
Tapi kan faktanya ada penyelewengan ya, Mas.
Ketika pisau ini digunakan dengan cara yang salah itu kan berbahaya untuk kebebasan berserikat.
Ya sekarang kita ya kembalikan secara konstitusional aja.
Perpu ini kan pasti masih harus dikaji oleh parlemen, oleh DPR.
Yes or no-nya ada di parlemen berarti?
Parlemen sendiri bilang sebelum ini disahkan juga pemerintah boleh untuk mengambil tindakan. Nah, ini.
Sekarang siapa yang berhak menakar ormas ini layak atau tidak dibubarkan?
Itu ya, menakar bagaimana ormas ini layak atau tidak dibubarkan.
Karena peraturan ini membuat atau memberikan wewenang penuh kepada pemerintah untuk menilai itu sendiri gitu Mas.
Beberapa bulan yang lalu saya ingat pada bulan Mei kalau tidak salah.
Di depan para prajurit TNI.
Presiden Jokowi sempat mengungkapkan kegeramannya tentang.
Mulai maraknya ormas-ormas yang dinilai radikal dan juga anti Pancasila.
Bahkan ada kalimat yang agak menakutkan secara diksi.
Kata gebuk dan juga kata tendang.
Kita akan ingatkan kembali Anda pernyataan Presiden Jokowi pada bulan Mei yang lalu.
Negara Pancasila ini sudah final.
Tidak boleh dibicarakan lagi.
Kalau ada yang keluar dari Pancasila, dari Undang-Undang Dasar 45, dari NKRI, dari kebinekaan kita.
Itu hal yang sangat fundamental sekali.
Kalau itu ada ormas yang seperti itu ya kita gebuk.
orang bicara masalah pki bangkit komunis bangkit itu apa lagi
Bangkit, komunis bangkit. Itu apalagi sudah dinyatakan sebagai organisasi terlarang ada.
Tatnya jelas sekali.
Ya, kita gebuk, kita tendang.
Presiden Jokowi yang kita kenal biasanya orangnya suka senyum.
Sumringah, sederhana, suka ketawa-tawa.
Kali ini begitu.

dengan kegeraman presiden itu
apakah anda lihat tadi dengan diksi atau kalimat presiden dengan kegeraman presiden itu
apakah anda lihat tadi dengan diksi atau kalimat presiden itu
Anda lihat memang kondisinya sudah begitu memprihatinkan.
Sehingga presiden sampai harus mengeluarkan pernyataan itu.
Dan hasilnya apakah ini juga berlanjut dengan akhirnya keluar Perpu ini?
Sebagai respon atau reaksi dari pernyataan presiden beberapa waktu yang lalu, Mas Revo?
Diakui atau tidak kan sebenarnya bibit-bibit radikalisme itu tuh cukup terasa gitu ya.
Dan ini memang cukup menggelisahkan.
tapi apakah kegelisahan ini cukup terasa
Apakah kegelisahan ini cukup layak atau tidak untuk ditindaklanjuti secara hukum?
Nah, ini kan harus ada pisau-pisau hukum yang cukup jelas gitu.
Kalau dalam undang-undang yang
Undang-undang yang sebelumnya, undang-undang ormas sebelumnya.
Mekanismenya itu kan lewat pengadilan. Ya gitu kan.
Jadi artinya pemerintah ini ada proses hukum yang harus dijalani.
Nah, sekarang kan kalau kita sih sebenarnya mendorong bahwa mekanisme pengadilan itu tetap harus dikedepankan.
Meskipun kalau dikatakan presiden ini kondisinya sangat mendesak karena.
Dengan kegeraman seperti itu kayaknya ini sudah mendesak gitu, Mas.
nah itu penilaian
Apakah itu bisa diterima alasan-alasan kemendesakan harus dikeluarkan keputusan yang sesegera mungkin?
Untuk bisa menghindari kerusakan yang lebih parah lagi mungkin dalam perspektif pemerintah.
Penilaian mendesak atau tidak ini makanya apakah kita bisa menyerahkan sepenuhnya kepada pemerintah.
Atau harus melalui mekanisme atau lembaga lain?
Katakan pengadilan, DPR, atau cukup pemerintah aja yang cukup yang bisa mengatakan ini kondisi mendesak harus digebuk misalnya seperti itu.
Karena kalau misalkan cukup pemerintah saja, artinya cukup eksekutif saja, yang kita khawatirkan adalah kita akan terjebak dalam negara yang otoriter.
Kecenderungan atau ketakutan itu bisa saja muncul meskipun kita civil society-nya sudah sangat kuat.
Sekarang termasuk medianya bisa bersuara dengan keras.
Tadi Mas Revo mengatakan bahwa Perpu ini sangat rentan akan pro kontra.
Kami juga mempunyai banyak laporan.
Ada masyarakat juga terbelah.
Ada yang pro, ada yang kontra.
Tentunya saja banyak masyarakat yang mengaspirasikan terkait dengan Perpu ini.
Kali ini ada Forum Advokat Pengawal Pancasila yang mendatangi kantor Kementerian Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan.
Untuk memberikan aspirasi mereka terhadap penerbitan Perpu pembubaran Ormas Radikal ini.
Sudah ada rekan saya Yudi Yudawan di sana yang akan melaporkan.
Yuda, apakah forum advokat ini mendukung atau justru mereka menilai bahwa Perpu ini akan justru malah merusak dengan anti demokrasi tadi?
Ya, tadi saya sempat mendengarkan perbincangan Anda dengan Mas Revo, menarik sekali.
Terkait dengan beberapa hal variable.
Apakah memang kebijakan ini muncul akibat suasana situasi genting di mana Perpu ini perlu muncul karena undang-undang yang ada?

17 tahun 2013 tidak lagi mampu mengakomodir kondisi perkembangan organisasi masyarakat Indonesia.
Sejumlah perwakilan dari advokat yang datang ke kantor Menko Polhukam pada siang tadi.
Dan yang menarik adalah mereka sendiri akan menjadi salah satu garda terdepan untuk memberikan tidak hanya advokasi.
Tapi juga akan memberikan pemberian bantuan hukum, kemudian pemberian mitra dalam pemberian informasi.
Terkait juga pendampingan pendampingan lain.
Tetapi yang menarik adalah memang harus kita waspadai ataupun yang kita mengerti.
Bahwasanya ada beberapa hal yang mana ketika Perpu ini muncul.
Tadi salah satunya terkait dengan apakah memang sudah begitu urgentnya sehingga munculnya Perpu ini.
Kemudian yang kedua, apakah memang latar belakang bagaimana pemerintah bisa terkesan secara pribadi atau secara personal melakukan pemberangusan ataupun melakukan pemutusan.
Ataupun pencabutan izin terhadap sebuah organisasi masyarakat yang selama ini sudah mulai tumbuh kembang seperti banyak.
Kurang lebih ada 300 ribu parpol yang ada di Indonesia, seperti yang dinyatakan oleh Wiranto tadi.
Namun yang menarik adalah bagaimana nanti ke depannya pemerintah sendiri menyikapi perbedaan-perbedaan tersebut.
Tadi Wiranto mengatakan bahwasannya pemerintah akan sangat terbuka apabila nanti apabila ada sebuah organisasi masyarakat memang dicabut izinnya.
Bila berkenaan dengan bertentangan dengan Pancasila dan Undang-Undang.

Mereka masih bisa mengajukan gugatan hukum, baik itu di MK maupun di peradilan.
Dan ini merupakan sebuah hal yang boleh jadi kita perlu apresiasi juga dan perlu sama-sama kita kawal sehingga tidak ada lagi tendensi.
Tidak ada lagi ketakutan apabila nantinya pemerintah mempunyai legitimasi yang begitu otorita terhadap kebijakan ini.
Seperti tadi Mas Revo sempat katakan bahwasanya kita harus mewaspadai, kita harus juga lebih alert.
Apakah nanti ke depannya pemerintah masih bisa kita percaya?
Dengan adanya amunisi Perpu.

Tahun 2017 ini terkait dengan kebijakan-kebijakan nantinya dalam membatasi organisasi masyarakat.
Dalam menyalurkan aspirasi mereka, politik dan juga ideologi maupun sesuatu yang berkaitan dengan politik ataupun berkaitan dengan sesuatu yang bersifat pendapat mereka.
Baik, terima kasih Yudi Yudawan.
Kami akan terus mengupdate informasi dari Anda terkait dengan bagaimana pro kontra mungkin atau aspirasi dari tingkat bawah terkait dengan Perpu yang sudah dikeluarkan.
Mas Revo, kalau tadi kita lihat ini kan Perpu ini kan dikeluarkan jika ada prakondisi-prakondisi atau syarat-syarat tertentu yang mendesak.
Kita akan boleh dikeluarkan, kita akan lihat bagaimana grafisnya prasyarat-prasyarat atau prakondisi apa secara peraturan perundang-undangan.
Yang kemudian mengharuskan bahwa pemerintah ini bisa mengeluarkan perpus.
Tiga syarat yang tadi ada, tiga syarat yang tadi ada, nampaknya bukan ini. Kita lihat grafis yang lain.
Tiga syarat, syarat-syaratnya antara lain kalau bisa saya bacakan Mas Revo, ini pertama adanya keadaan yaitu kebutuhan yang mendesak untuk menyelesaikan masalah hukum secara cepat.
Kemudian kekosongan hukum yang ada, kemudian undang-undang yang dibutuhkan tersebut belum ada sehingga terjadi kekosongan hukum.
Ini kemudian adanya keadaan yang mendesak, undang-undang yang telah ada belum cukup memadai untuk mengatasi masalah ini.
Kemudian solusi selain membuat undang undang baru yang kita tahu prosesnya lama sekali, RUU pemilu aja lama sekali, Mas Revo.
Kalau kita lihat dari ketiga prakondisi ini, apakah ini sudah sangat memenuhi syarat sehingga pemerintah harus mengeluarkan Perpu?
Misalnya seperti keadaan yang sangat mendesak ini, Mas Revo.
CNN Indonesia sebenarnya tidak pada taraf untuk ini ya, untuk menilai apakah kondisi ini mendesak atau tidak.
Tapi jika kita memberikan analisa, memang beberapa organisasi.
Ini kan memang sudah ada yang menanamkan bibit-bibit kebencian atau radikalisme itu memang ada gitu ya, harus kita akui ada.
Nah, tapi apakah kemudian yang tadi pertanyaannya Budi, apakah kemudian penilaian-penilaian itu, penilaian-penilaian ini hanya diserahkan kepada pemerintah atau tidak?
Kondisi yang mendesak ini. Siapa yang bisa menetapkan kondisi keadaan ini mendesak?
Apakah cukup pemerintah atau
Melalui lembaga peradilan.
Kalau tadi kalau kita lihat di dalam isi Perpu, kalau tidak salah di dalam Perpu itu tidak perlu atau tidak mengharuskan bahwa pembubaran ormas harus melalui putusan pengadilan.
Menurut Anda ini melanggar due process of law atau supremasi hukum dan juga rule of law yang memang menjadi salah satu tiang penyangga negara demokrasi gitu, Mas?
Kalau kita mau mengedepankan supremasi hukum, harusnya memang semuanya ini melalui proses hukum.
Siapa yang berhak untuk memutuskan bahwa ini organisasi ini adalah menyimpang dari konstitusi misalnya?
Atau organisasi ini menyebarkan bibit bibit radikalisme.
Atau misalkan organisasi ini merupakan organisasi separatis.
Nah, kalau kita mengedepankan supremasi hukum, artinya hukum dalam hal ini adalah lembaga pengadilan ya.
Dialah, mereka lah yang memutuskan. Gitu.
Kalau sekarang kan yang membahayakan, yang kita nilai yang cukup kontroversial ya dalam Perpu ini adalah.
Semua ini diputuskan oleh pemerintah.
Nah, di sini yang kemudian CNN Indonesia kemudian kita mengangkat pro kontranya.
Ada beberapa partai politik yang mendukung Perpu, tapi kan juga ada partai politik yang menolak Perpu.
Yang mendukung Perpu PDIP, Golkar, P3.
partai partai pendukung pemerintah lah ya
Kemudian ada di yang menolak ada Gerindra, ada PAN, Demokrat, dan PKS gitu kan.
Kemudian ada organisasi-organisasi kemasyarakatan.
Yang mendukung Perpu.
Termasuk yang tadi disampaikan oleh Yudi Yudawan.
Hari ini ada forum advokat, ada Nahdlatul Ulama, ada sebagainya.
Tapi juga ada lembaga seperti Kontras dan sebagainya yang menolak Perpu.
Artinya ini kan pro kontra ini yang sekarang lagi kita cermati nih.
Dan kita sih berharap mekanismenya tetap konstitusional.
Artinya bahwa Perpu ini yang sekarang dinilai ada pro kontranya.
Masuk ke parlemen, dikaji oleh parlemen.
Badan legislatif ini. Kalau ini lolos berarti kan menjadi undang-undang baru.
Kalau enggak berarti batal, kita kembali ke undang-undang yang lama. Gitu.
Oke, kalau kita bicara mengenai dampak-dampaknya Mas Revo.
Ini kan banyak yang merasa bahwa ya sebagian kelompok yang mendukung tentu saja.
Itu merasa harus dikeluarkan Perpu untuk bisa mengantisipasi atau mengatasi dampak-dampak negatif.
Dari aktivitas organisasi organisasi yang dinilai anti Pancasila ataupun radikal ini.
Menurut Mas Revo sendiri, jika memang ketika Perpu ini dikeluarkan.
Dan pemerintah memutuskan organisasi A misalnya.
Itu dibubarkan karena ideologinya bertentangan dengan Pancasila ini.
Apakah dengan serta merta bisa menghentikan proses ideologisasi?
Atau menghentikan proses radikalisasi atau penyebaran kebencian yang mereka lakukan?
Ini memang Perpu ini kan.
Atau penghentian ini kan sebenarnya adalah langkah jangka pendek.
Langkah jangka panjang yang sebenarnya harus dipikirkan oleh pemerintah.
Kita kan tidak bisa menghambat sebuah ideologi misalnya.
Ideologi komunisme misalnya sudah dilarang, tapi kan tetap aja.
Ada yang mempelajari dan berkembang.
At least simpatisannya gitu lah ya.
Iya, gitulah.
Kalau misalkan sebuah organisasi ini dibubarkan.
Paksa gitu kan, dibubarkan, dicabut status hukumnya.
Kan ini tidak menutup kemungkinan organisasi ini akan tetap berkembang.
Ideologinya akan berkembang secara underground, secara bawah tanah. Nah,
Artinya ini jangka panjang yang harus dipikirkan oleh pemerintah sebenarnya adalah.
Bagaimana meng counter sebuah ideologi.
Ini kan perang soft power.
Artinya persuasif lain yang ideologi atau pemikiran harus dilawan dengan pemikiran.
Seperti itu kan. Siapa yang harus menjadi garda terdepan untuk counter narasi atau counter ideologi yang seperti Mas Revo?
Ini mungkin cara yang lebih tepat dibanding proses hard power seperti penegakan hukum seperti ini.
Mungkin Mas Revo ya. Siapa yang paling penting, civil society kah atau pemerintah kah yang harus memimpin?
Iya, harus bersama-sama kalau dalam.
Kasus ideologi seperti ini kan harus bersama-sama.
Pemerintah bersama civil society harus sama-sama.
Tapi kan harus ada kesepahaman dulu kan, Bu.
Artinya pemerintah dan civil society ini sepaham bahwa paham X ini adalah sebuah paham yang radikal.
Dan kemudian diperangi bersama gitu.
Yang menjadi garda.
Dua-duanya, kalau pemerintah bergerak tapi civil society-nya menolak.
Ya tidak akan efektif. Begitu pula sebaliknya.
Tapi pemerintah tidak memberikan ruang yang cukup luas untuk bergerak.
Sama aja bohong juga.
Yang terakhir Mas Revo, ini cuaca politik tanah air kan hampir satu tahun terakhir ini kan luar biasa menegangkan, polarisasi.
Tidak hanya ada dibicarakan tapi terlihat jelas di masyarakat.
Kalau kita melihat selama ini polarisasi atau masyarakat yang terbelah itu betul betul terjadi.
Kalau kita lihat dengan pro kontra yang semakin besar terkait dengan Perpu ini.
Apakah CNN Indonesia sendiri memprediksi atau Anda sendiri melihat bahwa kondisi di bawah ini akan kembali terbelah?
Keterbelahan itu semakin runcing atau nanti akan ke depannya akan bisa ada titik temu lagi yang bisa diharapkan?
Bagaimana CNN Indonesia bisa memberikan kebijakan editorial untuk bisa meredam atau mendinginkan situasi.
Sehingga polarisasi yang ada ini tidak semakin tajam lagi, Mas.

Kita harus sama-sama mengakui bahwa.
Sebenarnya bangsa Indonesia ini kan bangsa yang masih sangat muda kan.
Dibandingkan dengan Amerika yang sudah berapa ratus tahun gitu kan.
Atau Rusia atau misalnya Inggris yang sudah beratus-ratus tahun gitu.
Kita ini kan baru 71 tahun.
Nama Indonesia sendiri aja juga baru terucap ketika tahun 28 gitu.
Nah, artinya kita memang bangsa yang berproses.
Dan kita sebagai media adalah bagian dalam proses itu.
Bagaimana memberikan pendidikan atau memberikan apa ya.
Pencerahan-pencerahan gitu ya.
Ini kata-kata yang sangat sangat sangat ini sebenarnya sangat sangat tinggi gitu ya.
Tapi setidaknya kita berusaha mengambil bagian bagaimana membentuk.
Bahwa kita telah sepakat bahwa negara ini adalah negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan sama-sama menjaganya seperti itu.
Kalau dibilang bahwa kemarin ini kan proses proses gitu ya.
Ini proses pembelajaran lah, proses pembelajaran bersama untuk masyarakat kita yang kemarin terbelah.
Tapi biasanya itu kan seasonal gitu ya, seasonal.
Kalau misalkan ada musim-musim pilkada misalnya kita atau musim-musim politik.
Tapi setelah itu ya kita sama-sama lagi.
Mudah-mudahan CNN Indonesia juga kebijakan editorialnya bisa.
Meskipun memberitakan pro kontra juga dua cover both side juga bisa menjaga kedamaian dan juga keademan situasi ini.
Terima kasih sekali lagi Mas Revo atas perbincangannya siang hari ini.